Bob Tutupoly mengembuskan napas terakhirnya pada usia 82 tahun.
Meninggal pada Selasa dini hari di Rumah Sakit Mayapada, Jakarta.
Jenazah Bob Tutupoli disemayamkan di rumah duka San Diego Suits.
Yang berada di Rumah Sakit Siloam, kawasan Semanggi, Jakarta Selatan.
Kabar wafatnya Bob Tutupoly langsung direspon dengan ucapan bela sungkawa.
Dari sejumlah musikus tanah air di media sosial, seperti Addie MS.
Pengamat musik Stanley Tulung.
Dan Yuni Shara.
Kesampean seneng aku masih.
Bob Tutupoly adalah salah satu musikus senior Indonesia.
Pria kelahiran Surabaya, 13 November 1939 ini.
Terjun ke dunia industri musik sejak 1965 bersama Pati Bersaudara. Ahai Nurlaila, sukanya berlenggang, Mambo Caca. Penyanyi bernama asli Bobby Willem Tutupoly itu dikenal lewat deretan lagu hit seperti Lidah Tak Bertulang, Tiada Maaf Bagimu, dan Tinggi Gunung Seribu Janji. Sepanjang karirnya, Bob juga merilis banyak album, di antaranya.
Best of Bob Tutupoly, album Nostalgia 2, album Cinta Nostalgia 2, dan Tembang Kenangan Pop Indonesia. Selamat jalan, Bob Tutupoly.
Karyamu akan selalu melekat di hati pecinta musik tanah air.